Penyakit jantung masih menjadi penyebab kematian nomor satu secara global.
Data Organisasi Kesehatan Dunia WHO menunjukkan 17,5 juta orang di dunia meninggal akibat penyakit kardiovaskuler.
Meski banyak orang beranggapan penyakit ini lebih banyak menyerang laki-laki, gangguan jantung juga berpeluang terjadi pada perempuan.
Seperti Sri misalnya, diabetes yang dideritanya ternyata memicu penyumbatan pembuluh darah.
Pada gejala awal, Sri merasakan nyeri di bagian dada, punggung, hingga rahang.
Nyeri di dada di sebelah kanan, di punggung, terus di bagian rahang. Enggak pertama.
Dikirain kecapean gitu. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.